Kecelakaan yang menimpa artis yang memiliki nama asli Vanessa Adzania ini terjadi di
Kilometer 672 arah Surabaya pada Kamis siang. Vanessa dan suaminya meninggal di lokasi.
Sementara tiga lainnya, yakni putra Vanessa, babysitter dan sang pengemudi mobil dilarikan.
Ke rumah sakit. Dari hasil olah tempat kejadian perkara, kecelakaan ini diduga kuat disebabkan
Human error atau karena kelalaian. Selain melaju dengan kecepatan tinggi, sopir juga diduga
Kelelahan dan mengantuk sehingga tanpa sadar membanting setir ke arah kiri hingga menabrak.
Beton pembatas tol. Dari keterangan saksi mata, diketahui mobil yang ditumpangi Vanessa bersama
Keluarganya melaju dengan kecepatan tinggi di atas 100 km per jam. Saat kejadian, Vanessa dan
Suaminya duduk di sebelah kiri. Vanessa yang tak mengenakan seatbelt terlempar keluar mobil sejauh
5 meter. Sedangkan suaminya Febri Andriansyah terjepit di bodi mobil bagian tengah hingga
Jadi dari hasil olah lihat di TKP tadi, kendaraan ini melaju dari arah Jakarta menuju.
Surabaya di kilometer 672 300, kendaraan ini mengalami oleng ke kiri. Setelah itu menabrak.
Pembatas jalan berupa beton di ujung persis beton jalan itu, sehingga kendaraan ini terlempar ke
Jalur cepat sejauh 30 meter. Meski Vanessa dan suaminya Bibi meninggal dunia, namun anak
Pasangan selebritas ini yakni Gala Sky Ardiansyah selamat dari kecelakaan maut. Gala mengalami luka memar di
Bagian wajah dan kini dirujuk ke Rumah Sakit Bhayangkara Polda Jawa Timur. Berdasarkan hasil CT scan, Gala tak
Mengalami luka serius. Sementara suster dan sopirnya kini tengah menjalani perawatan di
Rumah Sakit Dr. Sutomo setelah sempat dirawat di Rumah Sakit Kertosono. Tim Liputan CNN Indonesia.